Presiden Joko Widodo menyatakan pertumbuhan ekonomi Indonesia masuk peringkat ketiga tertinggi di dunia.
Dilansir cnnindonesia.com, Presiden Joko Widodo menyatakan Indonesia menduduki peringkat ketiga setelah Tiongkok dan India.
Selain itu, angka inflasi dalam 2 tahun terakhir juga bisa dikendalikan dengan baik.